Tragedi Kanjuruhan berbuntut pada dihentikannya pertandingan Liga di Indonesia.
Lebih dari setengah musim, seluruh klub yang tergabung dalam Liga 1 dan 2 tidak dapat mengadu kaki.
Sabtu sore, sekitar 20 klub yang hadir dalam sarasehan yang digelar oleh Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia di Surabaya.
Sepakat, pertandingan Liga 1 akan mulai digelar pada musim depan.
Klub-klub yang tergabung dalam liga ini pun siap merumput kembali.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengungkapkan Liga Indonesia harus menjadi nomor satu di Asia Tenggara.
Ia mengakui banyak yang harus dibenahi baik dari sisi kebijakan dan aturan main.
Saat ini, yang utama adalah keberlangsungan pertandingan yang terjadwal dengan baik.
Dan pencegahan match fixing yang menjadi dugaan kecurangan dalam pertandingan.
Penting jadwal ke depan itu harus konkret. Kenapa?
Karena kalau kita mau punya tim nasional yang baik.
Mesti juga punya.
Jadwal tanding tim nasional, nggak seperti sekarang.
Ketika ada jadwal FIFA di bulan Juni, kita belum tahu mau main sama siapa.
Apa mungkin kita mempersiapkan tim nasional yang baik hanya latihan seminggu?
Nggak mungkin, kita bukan bangsa Eropa.
Kita bangsa Indonesia yang perlu waktu untuk menyiapkan tim nasionalnya.
Karena ya kita harus bongkar.
Dan harus punya nyali kalau mau membuat sepak bola kita ya nomor satu gitu di Asia Tenggara gitu.
Jangan sampai sebelum peluit berbunyi selesai, kita sudah tahu skornya.
Atau jam tayang yang terlalu malam.
Yang sehingga para supporter sulit pulang ke rumah.
Sehingga ada tingkat juga kriminalitas di jalanan.
Dalam sarasehan ini juga disepakati tentang pembagian jam komersial antara Liga 1 dan 2.
Pembagian kick-off yang memberi peluang bisnis menguntungkan bagi keduanya.
Untuk mengatur detail penjadwalan,
Sekretaris Jenderal PSSI Ratu Tisa Destria menyebut,
Sudah ada tim khusus beranggotakan 6 orang dari semua unsur liga yang akan mengatur ritme pertandingan.
Selain itu, disepakati seluruh izin pertandingan akan diurus PSSI tanpa membebani operator ataupun klub.
Bagi sejumlah klub yang mengikuti sarasehan,
Pertemuan tersebut diharapkan tidak berhenti di ranah kesepakatan saja.
Namun dapat diimplementasikan untuk jangka panjang.
Selain pengaturan jadwal.
Jadwal dan keberadilan jam komersial.
Klub berharap ada peningkatan kuantitas dan kualitas wasit.
Yang penting itu liganya teratur.
Jadi kita jelas kapan kita bakal main, kapan kita selesai.
Jadi lebih ke sana, jadi kan persiapannya jelas gitu.
Kapan kita bisa melakukan pramusim, kapan kita bisa ada transfer window pemain.
Kami ingin kuantitas dan kualitas wasit ditingkatkan. Kita punya 250 juta lebih pemain yang terdaftar.
Di PSSI dan FIFA itu cuma.
pemain ini berharga

Tugas kita gimana meningkatkan ini menjadi jutaan pemain sepak bola.
Siapa yang menciptakan?
Klub dan yang paling utama adalah klub Liga 1 dan Liga 2.
Setelah itu terbentuk, pemain akan banyak di Indonesia.
Industri sepak bola bukan dari Liga 1, Liga 2, Liga 3.
Sampai akademinya akan terbentuk secara otomatis.
Rencananya, pertandingan Liga 1 akan mulai musim depan.
Yakni periode Juli hingga April.
Sementara Liga 2 pada November 2023 hingga Juli 2024.
PSSI menjanjikan penonton bola di Indonesia akan menikmati pertandingan liga sepanjang tahun.